Bersyukur atas panen yang melimpah, ribuan warga di Lumajang menggelar Karnaval Sedekah Desa.
Namun dalam pawai ini seorang peserta berbusana layaknya Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Aksinya yang membagikan uang koran pun mengundang gelak tawa warga.
Kostum, warga mengarak gunungan sambil diiringi berbagai tarian. Namun ada yang berbeda saat salah satu peserta karnaval berbusana layaknya Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Konten aksi peserta ini mengundang gelak tawa para pengunjung.
Apalagi saat peserta ini menghamburkan potongan koran layaknya uang yang dibagikan Dimas Kanjeng di televisi.
Sabar mengaku dirinya sengaja berbusana ala Dimas Kanjeng sebagai bentuk pesan moral kepada warga.
Agar tidak mudah percaya terhadap aksi penipuan.
Ya memang dia seorang ya apa ya, ya.
Supaya tidak dipatuhi masyarakat lagi lah, tidak kurang berkenan bagi masyarakat.
Oh, penipu dia, Pak.
Untuk warga Mojosari sendiri gimana? Sudah ada yang tercatat ikut enggak?
Untuk warga Mojosari alhamdulillah tidak ada.
Karnaval sedekah bumi ini digelar selain untuk menjalin tali silaturahmi antar warga.
Juga sebagai wujud ungkapan rasa syukur warga atas hasil panen yang melimpah.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.